Jakarta terus mempersolek dirinya dengan mempercantik diri. Kali ini.
Kali Krukut di kawasan Kota Tua Jakarta Barat.
Yang merupakan salah satu tempat yang dipersolek atau dipercantik ya.
Nah, kali yang sempat kotor dan juga terkesan jorok ini.
Berganti menjadi bersih dan juga asri.
Namun sungai di ibu kota juga menyimpan banyak kisah.
Bagi warga yang menggantungkan hidupnya dari Kali Ciliwung.
Kali ini saya menjelajahi keindahan Kali Krukut.
Yang makin tenar sebagai objek wisata.
Di kawasan Kota Tua yang menjadi buah bibir warga.
Saya dibuat kagum dengan kondisi Kali Krukut kini bersih.
Dan tak terlihat adanya sampah yang berserakan.
Ataupun bau tak sedap.
Kali Krukut makin asri dengan taman-taman.
Serta jalur pejalan kaki nan luas dan instagramable.
Nah, buat warga ibu kota yang udah bosan nge-mall,
Udah bosan ke pusat perbelanjaan?
Sekali-kali bawa keluarganya ke kawasan Kali Krukut di Jakarta Barat.
Selain lokasinya udah instagramable,
selain lokasinya udah instagramable
Bau. Nah.
Nah, ini kita juga nanti ke depannya.
Bisa jalan tuh ke dermaganya.
Tapi sekarang belum bisa.
Sambil menikmati keindahan Kali Krukut.
Kali yang didesain oleh Budi Lim ini.
Terinspirasi oleh Sungai Cheonggyecheon di Korea Selatan.
Revitalisasi Kali Krukut mulai dibangun sejak 2016.
Dan dibuka Oktober 2018 lalu.
Kali Krukut kini telah bersolek.
Dan menjadi pilihan warga untuk menikmati.
Jakarta tempo dulu.
Di balik hingar-bingar dan keindahan ibu kota,
Menyimpan beragam mimpi dan kisah anak manusia.
Yang mengadu nasib di Jakarta.
Kali ini saya berjumpa Pak Aziz.
Penarik rakit di bantaran Kali Ciliwung.
Di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Setiap hari tanpa kena lelah.
Ia mengantarkan penumpang dari Kampung Duri ke Bidara Cina.
Sekarang nih naik nih namanya eretan.
bayangin aja dari tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
7 udah bawa penumpang dari Kampung Pulo ke Jatinegara.
Bolak-balik setiap hari, satu orang 2.000.
Tapi dari kerja kerasnya.
Salah satunya udah lulus kuliah, bayangin coba.
Jangan dipandang sepele kerjaan kayak gini.
Selama niat, semangat, dan dedikasi.
Jadi kalau dibilang Kali Ciliwung ini cuma gudang banjir.

dan gudang banjir polusi
Ya, bisa banyak rezeki tuh dari Kampung Pulo.
Maupun juga dari Kali Ciliwung yang katanya sering banjir.
Kita mau ke mana?

Sepenggal cerita eretan Aziz di Kali Ciliwung.
Menggambarkan betapa Ciliwung.
Masih menyisakan kisah.
Tentang perjalanan peradaban transportasi air ibu kota.
Yang boleh jadi saat ini tersisihkan.
Yudi Yudawan, Himawan Amri, Jakarta.